Sebanyak 35 adegan diperagakan dalam rekonstruksi pembunuhan terhadap anak yang akan dijual organ tubuhnya di Makassar.
Di antaranya tindakan sadis tersangka.
Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Makassar menggelar rekonstruksi pembunuhan terhadap MS di markas Satuan Brimob Polda Sulsel di Jalan KS Tubun, Makassar.
Dengan tersangka AD 17 tahun dan AMF 18 tahun.
Satu demi satu dari 35 adegan yang diperagakan, terlihat Ade menjadi otak pembunuhan.
Rekonstruksi ini dibuka dengan kebiasaan Ade berselancar di dunia maya dan menemukan berbagai konten.
Namun yang paling membuatnya tertarik yaitu konten jual beli organ tubuh.
Lantaran harganya hingga 80 ribu dolar Amerika atau lebih dari 1 miliar rupiah.
Bahkan Ade bersama AMF membicarakannya saat senggang di sekolah.
Ade pun menyusun rencana sejak Maret.
Kemudian Desember tahun lalu.
Keduanya lalu membeli tali rafia dan mulai mencari korban.
Tersangka diduga melakukan perencanaan lalu pembunuhan dengan korban anak-anak.
Sehingga Ade diancam hukuman 10 tahun lantaran masih anak-anak.
Tetapi bagi MS diancam hukuman seumur hidup hingga hukuman mati.
Sampai ada indikasi atau penjualan organ tubuh yang ada di Makassar, itu tidak ada. Kita sudah lihat sama-sama tadi pada saat kita rekonstruksi, pada saat korban selesai dieksekusi oleh kedua pelaku di rumah Adrian di Jalan Battaraya.
Korban utuh dibuang ke daerah regulasi Nipa-Nipa di Moncongloe.
Dan selama ini ada yang menyampaikan bahwa korban sudah sempat dibedah sehingga diambil organnya, itu tidak ada.